Allah. Lame sudah ambo. Ini udah gak kuat, Man. Man.
Kaka bos, kaka bos kenapa begitu?
Bukan gitu, Pleng. Gua kagak paham. Tuh bocah bagi-bagi sembako, tuh duitnya kayak kagak berseri ya.
Banyak banget ya. Itulah. Tadi kenapa kagak ditanya, Bang?
Kenapa, Bang? Kali ada kata kuncinya ini.
Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Bocah.
Apalagi sih? Bapak pikir pintu saya ini dari baja, ngetoknya kayak gitu.
Saya udah bilang kan sama Bapak, saya berhenti kerja. Lu serius?
Eh, Sofia, gua mohon deh sama lu. Lu pikir lagi baik-baik.
Ye, anak-anak tuh di sana sangat butuh lu. Begitu pula dengan Amanah Mart.
Manajemennya jadi berantakan gak ada lu. Ya. Ya, lu bolehlah marah sama gua, nggak suka sama gua.
Bilang aja bapak yang butuh.
Eh, yaudah, lu pikir-pikir lagi ya.
Pokoknya ntar kabarin.
Ih, ngapain senyum-senyum segala?
Kopinya nggak ada, Bang Ustadz.
Abang Ustadz Belingnya juga indah ada.
Mendingan kita pulang aja deh, Bang Ustadz.
Ah, pandai ko.
Dia kagak ada di sini.
Kita cari tempat lain aja.
Siapa yang bersungguh-sungguh.
Maka dia akan
Ibu udah dijemput.
Kalian pada ke mana sih?
Bukannya anterin itu souvenirnya.
Malah kelayaban.
Kan kita habis jemput ibunya Bang Ovi dari rumah sakit.
Kalian antar aja souvenirnya.
Ibu gak apa-apa kok.
Ibu udah.
ibu udah kuat
ibu udah kuat
hati hati pulang dulu ya
Hati hati di jalan.
Mereka itu masih lugu.
Jangan kamu coba-coba pengaruhi mereka.
jangan kamu coba coba pengaruh mereka
Ibu gak pernah punya pikiran kayak gitu.
Udah, lebih baik.
Kamu keluar kota aja deh.
Dan anak-anak ya.
Udah, anggap aja dia itu bukan ibu ente.
Anggap aja dia tuh ibunya orang lain.
Jadi ente nggak beban.
Semata-mata untuk menyenangkan Allah.
Mengharap pahala dari Allah.
Nah, gimana kalau begitu?
Kita mantaunya besok aja, Bang Ustadz.
Ani udah kagak kuat banget, Bang Ustadz.
Beneran ya, Bang Ustadz?
Iyo, tenaga ambo sudah sisa sakete.
Antum kan sudah tahu ini adalah.
Titah anak Ustadz Faruk.
Jangan terlalu banyak mengeluh, sebentar lagi kita sampai di tempatnya Ovi.
Lameh sudah ambo.
Ini udah gak kuat, Mas.
Kaka Bos, Kaka Bos kenapa begitu?
Bagi-bagi sembako.
Ya, banyak banget ya. Itu dia. Tadi kenapa kagak ditanya, Bang?
Lu sekate-kate lu ya kalau ngomong lu ya. Ya kali kalau.
Gua nanya dia.
Diri gua jatuh, toh, toh, toh.
Ah, jatuh, Bang. Bang, azan, Bang. Bang. Saatnya sol. Lu jangan teriak-teriak lu ya. Lu.
Kali ini kagak biasanya.
Tok, gue nggak mau orang sepasar Genjing ini.
Gue kagak mau.
Lah, terus gimana, Bang?
Lagi mikir caranya gimana.
Pangeran ikutin gua aja lo.
Lo berdua lo ya.
Kita ke masjid dulu yo.
Nampaknya sudah waktu sholat.
itu bang ustadz
Dia ada di mana-mana.
Udah Ustaz.
Bang Ustadz kenapa?
Anak kuat. Kuat.
Ana tidak taban.
Tidak takut.
Ana tidak tahu.
Assalamualaikum ya ahli kubur.
Lah bocah ngapa ya?
Ini tangan bagatal nih.
Ini dia nih.
Makin banyak nih.
Oh, begitu caranya.